Jadi gini, Be.
Tadi pas Ojak lagi boncengin Pak Sopian.
Tiba-tiba Ronron keluar dari gang.
Ojak sampai ngerem mendadak.
Orang sampai Pak Sopian meluk ojak.
Lu meluk si Ojak ya?
Bukan meluk, Be.
Babe, kok jadi ngebahas pelukannya sih, Be?
Kita itu semua kumpul di sini.
Buat ngebahas ronron yang ditabrak.
Mak pulang dulu capek abis ngaji.
Tapi nanti kalau Bang Ojak disuruh ganti rugi gimana, Mak?
Ya kalau emang si Ojak salah.
Dia harus ganti rugi.
Kalau nggak salah.
Ya kalau kagak salah jangan mau ganti rugi.
Tapi kalau si Mila maksa harus ganti rugi.
Kalau emang si Mila maksa.
Ntar emak yang turun tangan.
Mak turun tangan ke mana?
Nggak.
Mak pusing.
Ada aja kerjaan laki lu.
Jadi lu mau nyalain Ronron?
Jelas-jelas lu yang nabrak.
Buktinya Ronron kotor semua.
Ya itu karena dia kecebur got.
Yang ini bilang ketabrak.

fehler semana buddha pengkhianatan
tak ada ulang
rondonnya mana be

Dah, lu aja yang ngangkat.
Jak, lu tolong angkatin dah si Ronron.
Lah kalau jangan lu dong yang angkat.
Bawa si Ronon kemari.
Suruh aja Pak Sofyan tuh.
Kok saya? Saya kan datang ke sini cuma mau menyelesaikan masalah antara Bang Ojak sama Pok Jamila.
Masalah ini kagak bakalan kelar kalau si Ronron kagak dibawa kemari.
Tolong dah, Pak Sofian.
Ronron nggak mau.
Bang Ojak bantuin Babe.
Gue jahitin nih, bengong lagian.
Aduh, Bos. Aduh, aduh, aduh, bercanda.
Gue Mas Pur, bercanda. Lagi susah malah.
Tandain mana kumis lu gue.
Jangan, cuma sedikit. Aduh.
aduh aduh aduh aduh
aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Ronon kalau mau duduk.
Sekarang Ronron ceritain kejadian sebenarnya.
Biar mak lu, Babe, Pak Sofyan, Bang Ojak denger.
Beh, tambahin dah.
Ada aja, Jak.
Emang kenapa sih, Mas Pur?
Ani belum menerima pertemanan Facebook gue.
Gue jadi nggak bisa lihat status statusnya.
Yaelah, ya udah sih.
Cari aja yang baru.
Banyak yang cantik.
Nah, tuh cantik tuh.
Tadi dong yang mana yang gue cabut?
Yang sebelah kanan Mas Bro.
Sekarang yang kiri.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh.
aduh aduh aduh
Siapa sih?
Dari tadi nelponin kamu terus.
Dari Mas Pur.
Oh, orangnya yang hitam itu ya?
Ih, apaan sih? Dia kan temen aku. Kok nggak mau angkat? Ini mau aku angkat. Halo? Ih, kok mati?
Lagi sakit nih. Aduh. Nggak diangkat, Mas Pur.
Mas Pur tahu nggak?
Kenapa nggak diangkat? Karena handphonenya sama muka Mas Pur sama-sama hitam.
Sopian, maaf nih, jadi ngerepotin.
Kalau cerita suka lebay.
Nggak apa-apa, Be. Yang penting kan sekarang udah jelas.
Ojak nggak salah, Ron Ron juga nggak salah. Iya.
Besok gua ke rumah lu dah. Sekalian minta maaf.
Masih galau lu? Galau.
Kenapa, Mas Pur? Ini, Pak.
Dia kagak bisa berteman sama si Ani di Facebook.
Wah, kalau begitu tandanya kamu bakal diputusin.
Wah, kalau begitu tandanya kamu bakal diputusin.
Dia cuma kaget. Oh.
yang ini peso ini langsung tak mati
Ya. Mila. Kenapa, Be? Lu ikut gua ke rumahnya si Ojak. Ngapain, Be? Pakai nanya. Lu kudu minta maaf sama
Si Ojak. Kemarin kan lu udah marah-marah sama si Tati yang kagak jelas. Kalau si Tati sampai
Cerita sama emaknya, urusannya bisa tambah parah. Babe, emak lagi, emak lagi. Kenapa sih, Be? Belain.
Mak mulu. Mila, lu salah sangka mulu. Gue bukan belain si Mae. Hah? Udah jelas lu yang salah sama
Si Tati nuduh si Ojak yang kagak-kagak. Iya, bilang aku salah. Ya udah, sekarang lo ikut ke rumah si Ojak.
Kagak, Babe aja deh. Mila lagi masak. Masak kan bisa entar-entaran. Emangnya Babe mau, makanya entar-entaran.
Ampun gua dah.
Tumben kagak pakai telur balado. Iya, Pok. Saya lagi nggak kepengen.
Apaan itu? Ih, masa Pomumun nggak tahu? Ini teh telur asin.
Pok. Pinjam pisau, Pok. Iya tahu, cuman telur asin doang juga, belagu banget lu. Ih, ini.
Bukan sembarang telur asin, Po. Ini telur asin hadiah dari Neng Rika.
Pur. Kopi, Pok. Lu kenapa sih? Dari kemarin manyun aja. Saya nggak mau bahas, Pok. Iya.
Pok, udah jangan dibahas, kasihan dia. Dia jadi galau dan sedih kalau kita bahas. Soalnya kan.
Sekarang Pur udah gak temenan lagi sama Neng Ani di Facebook.